Setelah mengancam memecat Shin Tae-yong dari jabatan pelatih skuad Garuda.
Ketua Satuan Tugas Timnas Indonesia Syarif Bastaman.
Kini membuka peluang bagi Fahri Husaini kembali ke posisi pelatih Timnas U19.
Masa depan Shin Tae-yong masih belum jelas menyusul komentarnya dalam sesi wawancara.
Dengan media Korea Selatan soal sikap PSSI terhadap janji kerjasama.
Pelatih 40 tahun tersebut juga dilaporkan enggan kembali ke Indonesia.
Akibat pandemi COVID-19 dan meminta para pemain yang datang ke Korea Selatan.
Untuk melanjutkan program latihan.
Menanggapi situasi ini, Ketua Satgas Timnas Indonesia Syarif Bastaman.
Mengancam akan memecat Shin Tae-yong dan tidak menutup kemungkinan.
Jika Fahri Husaini kembali melatih.
Sosok Fahri dianggap sudah lama berkecimpung di sepak bola nasional.
Dan sudah dikenal para pemain. Dan.
PSSI, Bapak Yunus Nusi melalui sambungan telepon. Selamat sore Pak Yunus, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Apa kabar? Selamat sore, salam sepak bola. Ya, Bang Yunus, ini mungkin yang pertama bisa diklarifikasi dulu. Apakah sudah ada konfirmasi dari Shin Tae-yong atas pernyataannya dikeluarkan di media Korea Selatan kepada PSSI pada sampai saat ini? Pertama, saya ini seminggu sekali ya selama bulan Juni ini virtual meeting langsung.
Dengan Sintayong, Direktur Teknik, dengan stafnya Sintayong, Wasekjen.
Beberapa kali meeting kami terhadap persiapan TC berjalan dengan biasa-biasa saja.
Tidak ada yang persoalan-persoalan yang sangat mendasar.
Kecuali ada beberapa hal yang kita berharap bahwa bisa tidak STY ke Sintayong ke Jakarta.
Kemudian kita bicarakan segala sesuatunya di Jakarta karena kita melihat jadwal.
Untuk prakualifikasi Piala Dunia Senior di bulan Oktober akan dimulai.
Juga dengan Piala AFC U19 di Uzbekistan dengan waktu yang sama.
Nah, itu yang kita harapkan bagaimana kalau untuk TC di awal ini karena kita juga ada.
Kepentingan untuk TC senior bisa tidak di Jakarta dulu.
Sementara setelah itu, setelah mungkin selesai dari Uzbekistan, silakan STY mau ke mana dia?
Ketua umum, arahan ketua umum.
Silakan mau ke mana CSTY, kita persilakan dia, pilih aja negara mana pun, kita siap untuk itu.
Itu arahan Ketua Umum kepada saya untuk saya sampaikan ke STY.
Oke, jadi artinya PSSI ini mengiakan permintaan Sintayong agar memusatkan pelatihan di Korea Selatan.
Sesuai dengan apa yang dinyatakan oleh STY sebelumnya.
Sebenarnya STY di pertemuan terakhir minggu lalu memberikan tiga opsi kepada PSSI.
Opsi pertama di Korea.
Opsi kedua di Jakarta.
Nah, kita mengambil opsi kedua karena kan STY ini juga pelatih senior.
Nah, maka bagaimana bisa STY melatih U19 di Korea, kemudian persiapan senior untuk kualifikasi Piala Dunia bulan Oktober.
Siapa yang melatih?
Kan itu makanya ketua umum berpikir untuk lebih efektivitasnya karena ada senior yang nanti akan juga bertanding di bulan Oktober, kenapa tidak?
TC-nya di Jakarta dulu sekaligus untuk persiapan U19 berbarengan untuk juga dia melatih.
Itu harapan ketua umum.
Fokusnya ini adalah pada pertandingan U19 bulan Oktober nanti dan juga pelatihan babak kualifikasi tadi yang Anda ucapkan.
Bang, tapi kalau soal pernyataan dari Ketua Satgas Timnas Indonesia Syarif Bastaman yang mengatakan ada kemungkinan bahwa STY ini akan dipecat dari posisi pelatih timnas, ini bagaimana tanggapan?
Ketua umum kita itu kan bijak.
Ketua umum kita juga.
Bahwa ketua umum belum pernah membahas tentang itu, ketua umum selalu mengarahkan kepada kita.
Bujuklah STY ya, Sekjen ya, dibujuk, bicarakan baik-baik.
Bisa tidak untuk yang awal ini TC-nya di Jakarta dulu.
Sementara ini kita komunikasi, maka muncullah opsi yang diberikan oleh STY kepada kami.
Sampai saat ini juga STY belum memberikan klarifikasi, makanya waktu konferensi pers dengan kawan-kawan media.
Saya sampaikan bahwa saya tidak akan mengklarifikasi pernyataan STY.
Kenapa? Karena statement media itu kan dikutip dari media.
Nah, media yang dikutip juga media dari Korea, maka kan saya selaku orang organisasi harus benar tidak.
Harus betul nggak itu statementnya si STY? Karena kan hanya dikutip dari kutipan ya kan.
Tidak bisa dipertanggungjawabkan dan saya tidak memiliki kewajiban untuk menjawab itu.
Saya selama ini kami arahan ketua umum komunikasi terus dengan STY dan direktur teknik.
Dan itu yang kami lakukan ya sampai saat ini kan berjalan dengan lancar aja sih sebenarnya.
Nah, apakah sudah ada informasi dari STY sendiri?
Kapan kira-kira STY akan kembali ke Jakarta atau ke Indonesia untuk kemudian melakukan pemusatan?
Latihan di sini, Bang?
Belum, kita tentu akan menyampaikan surat kepada STY secara tertulis.
Untuk minta kepada STY, bila STY sudah percaya dengan situasi pandemi COVID-19.
Bila juga di Korea juga tidak bisa harus dipaksakan TC di Korea, ya kenapa tidak?
STY kita harapkan datang dulu.
Kalau di sini kan enak kita diskusinya.
Kalau di sini kan enak kita bicara.
Setelah itu, bila apa yang dijelaskan, bila apa yang dipresentasikan kepada federasi.
Semua bagus-bagus saja, kenapa tidak?
Ketua umum kan mengharapkan datang dulu, kita bicara baik baik di sini.
Kita dengar karena program yang di awal yang telah disampaikan kan berubah semua karena kita ada pandemi COVID-19 di seluruh dunia.
Jadi program program dia yang di awal tentu.
Tidak bisa juga kita setujui semuanya. Kenapa?
Karena pertama, kita tiba-tiba mengalami pandemi COVID-19.
Yang kedua, tiba-tiba ada perubahan jadwal untuk pra Piala Dunia, untuk prakualifikasi Piala Dunia.
Nah, ini kan perlu kita bicarakan bersama-sama dalam satu meja.
Itulah yang arahan ketua umum.
Mengapa kita berharap STY datang ke sini dengan stafnya, kita bicarakan bersama-sama.
Karena bersamaan itu pula kita butuh tim senior ini.
Kenapa butuh tim senior agar juga punya prestasi di sisa tiga pertandingan?
Karena juga itu berhubungan dengan peringkat Indonesia di sepak bola dunia.
Nah, kalau kemungkinan adanya nama seperti Fahri Husaini akan kembali melatih timnas menggantikan STY, ini konfirmasinya bagaimana, Bang Yunus?
Kita tidak pernah membahas tentang itu.
Federasi Ketua Umum belum pernah membahas tentang itu.
Selama ini federasi komunikasi dengan STY, persiapkan program latihannya.
Kita punya dua target untuk tahun ini.
Pertama U19 di Uzbekistan.
Yang kedua untuk prestasi timnas di kualifikasi Piala Dunia di bulan Oktober, bulan yang bersamaan.
Hanya itu dulu, belum ketua umum belum pernah membahas bagaimana plan A, plan B setelah ST.
Tidak, Ketua Umum masih tetap berharap, PSSI masih tetap berharap.
Yang akan mengarsiteki timnas kita ini.
Karena dia di dalam kontrak ada tiga timnas yang menjadi tanggung jawabnya.
Tiga level timnas itu.
Dan itu diminta oleh STY.
Lalu ketika ini bersamaan, ada U19, ada U senior.
Kemudian dalam waktu pula yang bersamaan di bulan Oktober, masa sih hanya U19 yang di TC di Korea?
Lalu senior gimana? Tanggung jawabnya di mana?
Nah, itu yang menjadi.
Pemikiran kami sehingga ini akan lebih baik akan dibahas di dalam ruang yang sama, satu meja, sambil melihat anak-anak.
Tetapi yang penting saat ini dari laporan direktur teknik, bagaimana mungkin mau tes di Korea sementara masih ada 44 nama yang baru seleksi.
Nah, ini kan yang perlu kita sampaikan ke media.
Tolong luruskan, jangan malah federasi yang disikat habis.
Kan kawan-kawan media juga paham bahwa 44 orang ini masih 44 nama yang.
Masih dalam tahap seleksi, belum ada penetapan 23 nama ke 30 nama.
Masa sih 40 nama harus diboyong ke Korea sementara masih seleksi?
Ini yang mungkin perlu kami luruskan.
Ada tiga level timnas yang dilatih oleh STY dan diharapkan memang kehadiran STY untuk segera mungkin duduk bersama dengan PSSI untuk membicarakan soal pemusatan latihan ini.
Terakhir mungkin Bang Yunus, para pecinta sepak bola tanah air juga pasti menantikan.
Bagaimana kelanjutan dari liga di dalam negeri sendiri, Liga 1, Liga 2 begitu Bang?
Ya, rapat eksekutif komite di hari Rabu malam telah memutuskan bahwa kompetisi dilanjutkan di bulan September atau Oktober.
Tanggal persisnya insya Allah akan dibicarakan bersama-sama PT LIB dengan klub melalui manajer meeting atau workshop.
Itu kita serahkan kepada PT LIB dan klub untuk menentukan gimana bagusnya tentang waktu.
PSSI telah memutuskan itu.
Mudah-mudahan pandemi COVID-19 ini cepat melandai, turun, dan mudah-mudahanlah aktivitas sepak bola kita di Indonesia juga cepat ada.
Sementara kita tahu bersama Vietnam, Thailand, bahkan Malaysia bulan September akan memulai.
Kita juga berharap bahwa Indonesia juga dalam rangka menghadapi Piala Dunia 2021 ya harus.
Ya harus ada kompetisi lah tahun ini.
Masa sih kita tahun depan ada Piala Dunia, hari ini tidak ada.

Nah, ini yang mungkin perlu juga diketahui oleh kawan-kawan netizen, medsos, masyarakat.
Minta dihentikan kompetisi.
Diminta dihentikan kompetisi, bagaimana bisa PSSI menghentikan kompetisi?
Malaysia mulai, Vietnam mulai, Thailand mulai.
Sementara kita kan tahun depan Piala Dunia.
Baik, kita sama-sama nantikan nih, Bang Yunus ya.
Semoga kita kompetisi ini benar.
Kompetisi ini berjalan dengan baik.
Pandemi COVID-19 juga menurun.
Sehingga kompetisi kita berjalan dengan baik.
Dan pemusatan latihan tiga level timnas bisa segera dilakukan.
Terima kasih Bang Yunus Nusi, PLT Sekjen PSSI sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Semoga sehat selalu.
Salam sepak bola.
Terima kasih, Bang Yunus.